Tim pengacara Setya Novanto mengatakan tengah menyusun eksepsi atau nota keberatan atas dakwaan Setya Novanto.
Salah satu pengacara Setya Novanto, Firman Wijaya, mengatakan sedang mencari jalan untuk membela Novanto di luar pengadilan.
Firman mengaku hari ini datang ke KPK untuk menjenguk Setya Novanto dan mengkoordinasikan beberapa hal terkait eksepsi.
Kita tentu akan konsentrasi menyangkut itu, termasuk aspek-aspek keadilan kan.
Karena banyak jalan untuk mencari keadilan kan tidak selalu di pengadilan.
Berarti akan mencari jalur hukum lainnya?
Ya kata Mark Galanter itu, road to justice, ya. Mencari jalan keadilan itu kan bisa ke mana aja.
Akan mengambil langkah apa, Pak?
Banyak perspektifnya kita pelajari, kan ada aspek hukum, ada aspek hak asasi manusia. Ya.
Ini persoalan-persoalan yang ada lah dalam kasus beliau.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Di gedung KPK, Maria.
Bagaimana dengan kelanjutan pemeriksaan kasus IKTP?
Setelah kemarin pra-peradilan Setnov dinyatakan gugur.
Ya, selamat siang, Yuda.
Kelanjutan kasus pemeriksaan KTP elektronik untuk hari ini belum ada lagi.
Saksi yang kemudian diperiksa terkait dengan tersangka-tersangka lain.
Yang terkait dengan mega korupsi KTP elektronik.
Tetapi untuk mega korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto tadi seperti
Yang sudah kita dengarkan bahwa Firman Wijaya sudah datang ke gedung KPK Jakarta.
Tadi sekitar pukul 11 waktu Indonesia bagian Barat dan sudah meninggalkan KPK.
Tadi kedatangan Firman untuk bertemu dengan Setia Novanto yang merupakan kliennya.
Untuk membicarakan seputar poin-poin mengenai eksepsi atau nota keberatan.
Yang kemudian akan diajukan pada Rabu pekan depan.
Dalam eksepsi ini nantinya Yuda akan memuat beberapa hal yang kemudian dianggap sebagai.
Jawaban atas dakwaan yang sudah dibacakan oleh Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi pada beberapa waktu yang lalu.
Dan kemudian eksepsi ini biasanya berisi mengenai keberatan apakah kemudian dalil-dalil yang dikeluarkan dalam dakwaan ini.
Dianggap tidak benar, kemudian apakah pengadilan nantinya tidak bisa melakukan atau mengadili terdakwa dan beberapa hal lainnya.
Dan kemudian tadi Firman Wijaya juga mengatakan bahwa dirinya atau pihaknya menyatakan keberatan.
Dengan gugurnya pra-peradilan yang kemarin sudah dinyatakan oleh Majelis Hakim atau Hakim Tunggal dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tidak hanya itu, tadi Firman juga sempat menyatakan bahwa dirinya dan juga kuasa hukum lain.
Yaitu Magdir Ismail yang juga merupakan kuasa hukum dari Setia Novanto akan mencoba mencari jalan lain di luar jalur hukum.
Dan ini tadi kami sempat mempertanyakan hal ini, apa yang kemudian dimaksudkan dari pernyataan dari Firman.
Wijaya, tetapi Firman enggan untuk menjelaskan secara detail apa yang kemudian ia maksudkan.
Ia hanya mencontohkan bahwa ada hal-hal lain selain hukum, yaitu seperti hak asasi manusia.
Kemudian kalau kita melihat Yuda dalam sidang perdana kemarin yang menghadirkan terdakwa Setia Novanto.
Bahwa Setia Novanto dan juga pihak kuasa hukum menyatakan sedang dalam keadaan yang tidak sehat.
Kemudian ini sudah dijawab oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi dengan menghadirkan 3 orang dokter dari Ikatan Dokter Indonesia.
Yang kemudian sudah memeriksa Setia Novanto dan dinyatakan sehat.
Maka dari itu memang hakim yang memimpin jalannya sidang atau Hakim Yanto memang sudah memutuskan untuk kemudian dibacakanlah dakwaan dari pihak KPK.
Maksud kami dalam dakwaan ini kemudian tertuang, Yuda, bahwa Setia Novanto dianggap melakukan sejumlah hal.
Atau intervensi dalam penganggaran KTP elektronik senilai 5,8 triliun rupiah.
Intervensi ini di antaranya dalam penentuan harga perkiraan satuan dan juga rencana kerja dan syarat.
Yang ini seharusnya ditentukan tidak dalam kapasitas dirinya atau perpanjangan tangannya melalui Andi Narogong.
Tetapi harga perkiraan satuan ini seharusnya ditentukan sendiri oleh panitia lelang dan tidak melibatkan vendor.
Dalam dakwaan tertulis bahwa penentuan harga perkiraan satuan.
Justru ditentukan ketika pertemuan tim Fatmawati yang berisi panitia lelang dari pihak Kemendagri.
Dan juga ada beberapa vendor yang kemudian nantinya akan mengerjakan proyek KTP elektronik.
Dan ini menyalahi Perpres 54 tahun 2010 yang sudah dituangkan dalam dakwaan Setia Novanto.
Kemudian yang menjadi menarik dalam dakwaan juga tidak ada lagi nama-nama tiga orang.
Ya, ini Oli Dodong Kambe, kemudian Ganjar Pranowo dan juga Yasona Lauli.
Yang beberapa waktu yang lalu sempat ada dalam dakwaan Irman dan Sugiharto.
Tapi dalam dakwaan Setia Novanto tidak ada lagi nama ini, Yuda.
Dan ini kemudian yang dipertanyakan oleh pihak kuasa hukum.
Magdir Ismail kemarin juga sudah mempertanyakan hal ini kepada KPK.
Dan statement dari KPK melalui Wakil Ketua KPK.
Saud Situmorang sudah menyatakan bahwa memang dalam dakwaan ini merupakan kewenangan dari penyidik dan juga jaksa KPK.
Untuk merumuskan siapa siapa saja yang namanya akan disebutkan dalam dakwaan.
Terkait dengan fokus dari.
Persidangan yang memang berlangsung untuk terdakwa Setia Novanto.
Dan KPK juga sudah menyatakan fokusnya kali ini tertuju pada terdakwa Setia Novanto.
Dan terkait dengan drama yang berlaku atau berlangsung pada saat sidang perdana KTP elektronik.
Dengan terdakwa Setia Novanto kemarin ini memang menjadi hal-hal yang kemudian disayangkan oleh KPK.
Karena dalam persidangan tentu perlakuan-perlakuan yang dianggap merintangi proses hukum.
Tentu ini ada akibatnya nanti Yuda, dan ini dianggap atau bisa jadi juga memberatkan dalam vonis majelis hakim nantinya.
Baik, Maria Sarjana, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali, Maria.